Ya udah deh. Coba kita tanya Anggi. Anggi, kamu lagi dekat sama cowok apa enggak?
Deket? Deket gimana ya? Ya siapa yang nggak mau Manggi, gila? Ih, gimana sih, orang banyak Yang mau. Ada aja.
Cantik, mukanya kayak BCL lihat tuh. Amin. Gua Ashraf Sinclair. Coba lihat sebelah mirip nggak? Angkat face shield kamu. Cocok nggak?
Aduh, terlalu cocok nih, gue suka banget nih mukanya mirip ya kan. Kalau misalkan suaranya mirip nggak ya? Coba, kita coba.
Dites aja kali ya. Tes, tes, tes. Tapi coba lihat dari komen-komenan tuh. Semangat Kak Fem, semangat.
FM tuh. Semangat. Kamu tau gak mimik muka kamu tadi pas ngomong itu mencurahkan semuanya.
Semuanya semangat Kak Fem. Tuh kacamatanya Anggi padahal yang ngecat.
Kamu tahu nggak?
Gini deh, kalau kamu dekat sama
Aku tahu kamu dekat sama orang sebenarnya.
Jangan gitu dong, sekarang kan keadaannya lagi rumit nih.
Iya, cuman aku cuman mau mencurahkan beberapa lirik yang aku bisa sampaikan ke kamu.
Ku cinta padamu.
Namun kau milik sahabatku, dilema hatiku. Andai ku bisa berkata sejujurnya. Nyanyi full.
Oke. Gue gak bisa setengah-setengah. Gue bareng, gue curhatin langsung ke muka dia. Let's go. Jangan keroncong ya.
Terakhir ku tatap mata indahmu.
Di bawah bintang-bintang.
Antara cinta dan rahasia.
Ku cinta padamu.
Namun kau milik sahabatku.
Andai ku bisa berkata sejujurnya.

Kau pilih dia.
Pilihlah aku yang mampu mencintamu.
Lebih.
Dia.
Ku ingin merebutmu.
Namun kau tahu.
Cinta tak bisa.
Tak bisa kau salahkan.
Jangan kau pilih dia.
Pilihlah aku yang mampu mencintamu.
Lebih dari dia.
Bukan ku ingin merebutmu.
Namun kau tahu.
Cinta tak bisa, tak bisa kau salahkan.
Tak bisa kau salahkan.
Jangan kau pilih dia.
Pilihlah aku yang mampu mencintaimu.
Lebih dari dia.
Bukan ku ingin merebutmu.
Namun kau tahu.
Cinta tak bisa, tak bisa kau salahkan.
Satu lirik terakhir. Tak bisa kau salahkan. Luar biasa. Tadi katanya.
Ada mama papa kamu ya? Ada mama aku. Di
Di ruang tunggu. Kalau nggak tadi kayak cuman nyanyi.
Doang gitu. Masa langsung ciut sih, Tat?
Lu di depannya Femina begitu tadi. Udah, nyanyi bareng ya? Semuanya.